Ya, masih bersama kami di Good Morning pemirsa, penumpang kereta api dengan rute Gambir Bandung.
Dan juga sebaliknya, kini bisa menikmati kelas prioritas Argo Parahyangan dengan fasilitas yang lebih mewah.
Koresponden kami Rian Hasri berkesempatan mengulik seluruh fasilitas modern yang ditawarkan.
Seperti apa keseruannya? Ini liputannya.
Tiket yang sangat membutuhkan kesabaran.

cara check in terbaik itu ialah setelah
TV-nya. Belum, belum. Oh, tapi
Tahu? Tahu, tapi Tertarik buat
Mau coba nggak? Tertarik sih, tapi belum sekarang mungkin. Oh, ngomong-ngomong.
Di mana ya? Check in itu. Cara check-in terbaik itu ialah setelah mendapatkan WAD. Mau ke Bandung, Dek. Hah? Mau ke Bandung juga? Iya. Yaudah, yuk, check-in bareng aja ya.
Iya, ada juga nih, ke mana aja nih?
Akhirnya kita dapat tiket juga.
Selamat datang di kereta Argo Parahyangan Priority Class.
Hari ini kita akan melakukan unboxing terhadap kereta teranyar yang dimiliki oleh PT KAI ini.
Alright, yang pertama kita unboxing itu ialah snack yang diberikan di kereta kelas priority.
Oke, dibuka isinya.
Ada dua roti, ada satu snack sehat, dan air putih ya.
Untuk Anda semua, selain fasilitas VOD yang sudah diberikan untuk setiap seat, tuh kita nyalain dulu.
Ini emang filmnya gini ya.
Emang filmnya gini ya?
Nggak ada suaranya, Mas.

Daripada kita
angkasa yang dih steroidsi
Dea. Walk my way. Setelah di apa? Diresmikan. Diresmikan, tiap ada tugas ke Jakarta selalu beli ini.
Kenapa sih Pak alasannya? Ya, lebih nyaman.
Ini dia yang saya katakan sebagai tempat yang sangat penting.

Lihat tuh, jadi cakep loh warnanya di sini.
Ya udah ya, saya mau nikmatin toiletnya dulu.
Adek, nikmati dulu keretanya. Bye.
Di minibar ini, selain minuman yang boleh free flow gitu ya.
Tambah lagi, habis tambah lagi juga ada snacknya gitu.
Nih mau nggak nih? Mau.
Dan kereta sudah kosong, itu artinya kita ialah penumpang terakhir yang akan turun dari kereta Argo Parahyangan kelas prioritas ini.
Dan ngomong-ngomong mengenai kereta prioritas ini, abang punya tipsnya deh. Mau denger nggak?
Apa tuh, Bah?
Tips yang pertama yaitu selalu cek jadwal tiket secara berkala karena peminat kereta kelas prioritas ini sangat banyak sekali.
Yang kedua ialah selalu siapkan headset sendiri.
Karena untuk menikmati layanan VOD yang ada di sini, mungkin memang lebih nyaman menggunakan headset sendiri.
Ada sih headset yang disediakan juga oleh kereta Argo Parahyangan, tetapi berdasarkan pengalaman tadi tidak seluruhnya berfungsi dengan baik.
Itu dia tipsnya, Dek. Gimana kalau kita nikmatin dulu pemandangan Bandungnya? Siap.
Sampai, Bang. Udah nyampe.
Tapi kita belum turun.